Indonesia Bersatu, ya itulah judul single terbaru hasil kolaborasi Ahmad Albar, Iis Rodinda, Marcel Siahaan, dan Utok Slondalo.
Lagu yang mengangkat tema nasionalisme ini diciptakan Iis Rodinda, punggawa band Rodinda yang lagu-lagunya terinspirasi tulisan Bung Karno.
Diproduksi secara independen tanpa label, lagu Indonesia Bersatu bercerita mengenai persatuan bangsa Indonesia dan semangat Bhinneka Tunggal Ika yang ingin kembali digalakan.
Pada proyek ini, Marcel Siahaan bergabung sebagai drummer.
Ia mengaku keikutsertaannya berangkat dari kekhawatiran melihat kondisi masyarakat Indonesia yang belakangan.
Mudah terprovokasi dan terpecah belah.
Jadi ketika kita ngobrol, ya, dan keluar konsep Indonesia Bersatu ini, saya tanpa perlu ditanya, saya langsung mengajukan tangan, saya akan ikut. Ya.
Dan buat saya seni dan budaya adalah satu-satunya cara saya bisa berbicara kepada semua orang.
Tanpa harus berbicara sok pintar mengenai politik, hukum, dan sebagainya.
Keempat musisi yang ditemui di sela-sela syuting video klip mengutarakan sempat menunda pengerjaan proyek karena terbentur jadwal kegiatan masing-masing.
Nantinya, lagu dan video klip Indonesia Bersatu dapat dinikmati pada jejaring YouTube dan media sosial.
Nadia Laras, Jakarta.